Inilah aksi pencurian motor yang digagalkan emak-emak.
Terekam CCTV di Jalan Malaka 3 Rorotan Cilincing, Jakarta Utara.
Peristiwa ini terekam kamera pada Kamis lalu.
Dua orang pelaku berbagi tugas dalam melancarkan aksinya.
Seorang pelaku memantau situasi dari atas motornya.
Dan pelaku lain berusaha mengambil motor yang tengah terparkir di pinggir jalan tersebut.
Melihat pelaku sedang mengotak-atik kunci motor,
Dengan spontan seorang emak-emak berteriak.
Seorang pelaku yang berada di atas motornya pun tidak ragu mengeluarkan pistol untuk menakuti saksi.
Gimana sih kalau orang kaget latah? Saya bilang maling.
Pas saya kaget, saya ngelihat orang itu ngeluarin senjata.
Dari dalam jaket.